Sejumlah pelanggaran yang terjadi saat hari pencoblosan.
Selama penyelenggaraan Pilkada DKI Jakarta putaran pertama.
SDM penyelenggara di tingkat bawah, PPK.
Dan juga tentu tingkat kota, tingkat provinsi.
Pilkada serentak kali ini juga melibatkan aksi massa.
Jadi setelah tanggal 13 Maret nanti diregistrasi.
Nanti tanggal 22 kita akan memulai sidang pendahuluan secara serentak.
Katakanlah nanti hakim konstitusi yang baru itu belum masuk.
Maka akan ada dua.

Yang terdiri dari 4 hakim.
Nah, itu langsung menyidangkan secara simultan begitu kan undangan.
Nah, nanti di tanggal 30 Maret.
Itu kita sudah bisa sidang pengucapan putusan dismissal.
pasal satu ratus lima puluh delapan undang undang nomor sepuluh tahun dua ribu enam belas
Tentang Mahkamah Konstitusi mengatur setiap perselisihan hasil penghitungan suara.
Tergantung jumlah penduduk di masing-masing daerah.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Meski pelaksanaan Pilkada serentak 2017 berlangsung secara aman dan damai,
Bukan berarti tidak menyisakan pekerjaan rumah.
Sejumlah pelanggaran ditemukan di berbagai daerah.
Lalu bagaimana evaluasi pilkada serentak 2017 sejauh ini?
Untuk membahasnya lebih dalam lagi di studio.
Sudah hadir saat ini bersama saya ada Mbak Titi Anggraini.
Direktur Eksekutif Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem.
Terima kasih Mbak Titi sudah datang.
Kemudian ada Bang Arteria Dahlan.
Anggota Komisi 2 DPR RI dari fraksi PDI Perjuangan.
Terima kasih Bang Arteria.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Untuk mengawal kita secara moral dan spiritual.
Ada Romo Beni Susetyo, budayawan.
Terima kasih Romo sudah datang. Dan
Nanti akan kita minta juga untuk memberikan perspektif yang lain terkait dengan pilkada serentak ini.
Kita akan mencoba mengevaluasi pelaksanaan pilkada serentak yang beberapa hari lalu.
Kenapa kemudian kita CNN Indonesia masih mengangkat evaluasi terkait ini?
Ini seperti habis.
Kalau banjir kan mungkin 1-2 hari kita masih beres-beres.
Belum tahu kita kena penyakit apa atau di rumah rusaknya apa.
Mungkin setelah seminggu baru ketahuan.
Tegelnya ada yang pecah atau plafonnya ada yang rontok atau apa pun.
Nah, ini sudah 10 hari jelang, sudah 10 hari setelah pilkada berlangsung.
Temuan-temuan evaluasi apa yang kemudian dari awal terlihat dan semakin ke belakang semakin terlihat, Mbak Titi?
Iya, pada dasarnya memang pada hari pertama dan masa rekapitulasi di kecamatan.
Itu juga sudah terlihat dan terpantau ya.
Paling besar persoalan di pilkada serentak 2017 lalu adalah soal kualitas daftar pemilih tetap.
Dan bagaimana pelayanan hak pilih kepada warga.
Itu kasus yang paling banyak muncul dan merata di 101 daerah.
Terutama ketika pemberlakuan soal penggunaan hak pilih dengan KTP elektronik dan surat keterangan.
Jadi ada beberapa temuan soal perbedaan.
Yang pertama kualitas DPT.
banyak sekali nama nama yang terlalu banyak
Yang sudah dimutakhirkan di lapangan lalu kemudian tidak termutakhirkan ketika menjadi daftar pemilih tetap.
Ketika kami melakukan pemantauan di Banten, saya sendiri langsung itu juga kami temui.
Jadi sudah mendapatkan formulir pemutakhiran, stiker, tapi ternyata namanya tidak muncul di DPT.
Seberapa persen, Mbak, untuk kualitas DPT yang buruk ini?
Mal ini kan maladministrasi kan misalnya.
Kita tidak mengatakan kualitas DPT-nya buruk ya, tapi ada problem di pemutakhiran kita.
Karena kita tidak melakukan audit data pemilih secara komprehensif di 101 daerah.
Tapi ini merata di 101 daerah itu hampir semua ada temuan.
Kami sendiri terakreditasi di 3 provinsi, Aceh, DKI Jakarta, dan Banten.
Dari TPS yang kita datangi itu 70% ada problem soal DPT.
Minimal warga yang kemudian datang namanya tidak ada di DPT, dia mendapatkan perlakuan yang tidak standar.
Jadi yang pertama kualitas DPT.
Yang kedua adalah.
Prosedur, mekanisme, dan tata cara pemungutan penghitungan suara di TPS yang tidak standar.
Tidak terstandar ini dalam artian ada otonomi relatif dari KPPS untuk menentukan mana orang yang boleh memilih.
Mana yang tidak, tapi tidak merujuk pada ketentuan yang berlaku.
Misalnya diberlakukan secara salah fungsi C6.
C6 itu kan sejatinya surat pemberitahuan memilih, bukan syarat untuk menggunakan hak pilih.
Tetapi di beberapa TPS bahkan dialami sendiri oleh peneliti Perludem.
Di dua TPS di DKI Jakarta.
C6 itu diberlakukan sebagai syarat untuk menggunakan hak pilih.
Padahal dia sudah ada terdaftar di DPT, tapi dia tidak mendapatkan.
Tapi tidak boleh menggunakan hak pilih pada sebelum jam.
Meskipun KPU dan Bawaslu satu hari menjelang pilkada sudah woro-woro bahwa bisa pakai KTP elektronik gitu kan, Mbak.
Ini tidak berlaku.
Ini tidak tepat.
Sepanjang dia namanya ada di DPT, walaupun dia tidak mendapatkan C6, dia tetap boleh menggunakan hak pilih sebelum jam 12.
Karena namanya ada.

ini tidak tepat
Jadi kesalahan prosedur ini merata.
Jadi kesalahan prosedur karena ketidakpahaman atau kekurangpahaman.
Nah, ini berkaitan dengan problem berikutnya, yaitu soal sosialisasi.
Jadi memang ada beberapa aturan yang diberlakukan itu injury time.
Jadi belakangan sehingga tidak disosialisasikan, didiseminasikan secara masif.
misalnya apa mbak
Contoh soal ketentuan kewajiban membawa KK bagi yang menggunakan hak pilih dengan menggunakan KTP elektronik atau suket.
Undang-undang hanya menyebutkan.
Bagi warga negara.
Yang tidak terdaftar di DPT bisa menggunakan hak pilih dengan membawa KTP elektronik atau surat keterangan di Disdukcapil.
Tidak ada keterangan kewajiban membawa KK.
Nah, contoh di DKI Jakarta kewajiban membawa KK itu surat edarannya baru keluar 13 Februari.
Jadi hanya beberapa hari sebelum hari pemungutan suara.
Ini yang tidak diterapkan secara konsisten oleh KPPS.
Jadi ada KPPS yang tidak menyaratkan KK.
Ada yang cukup fotokopi.
Ada yang tidak perlu sama sekali.
Nah, ini yang standar ini kemudian mengalami permasalahan ketika diterapkan secara berbeda dan memicu kemarahan-kemarahan gitu.
Efek-efek administrasi ini dampak dampak yang paling jelas terlihat ini apa, Mbak?
Iya, pertama pelayanan pada publik ya.
Akibatnya karena pemilih menumpuk di satu titik, termasuk tadi karena kesalahan pemberlakuan C6.
Akhirnya pemilih diminta untuk memilih setelah jam 12.
Jadi setelah jam 12 itu bertumpuklah pemilih yang sesungguhnya ada di DPT.
Tapi dia tidak dapat C6.
Pemilih yang menggunakan KTP elektronik dan pemilih yang menggunakan surat keterangan.
Nah, di beberapa tempat karena mereka memilih hanya dari jam 12 sampai jam 1 kekurangan surat suara.
Mereka pergi ke titik lain, habis juga surat suaranya.
Jadi ini yang membuat kemudian ketika mereka kembali lagi untuk mencari TPS yang masih tersedia surat suara.
Jam sudah melampaui jam 1 siang.
Nah, ini yang kemudian membuat mereka tidak bisa menggunakan hak pilihnya begitu.
Dan termasuk ada pemahaman yang salah nih dari KPPS.
Seolah olah kan KPU DKI itu menyediakan form identitas pemilih yang menggunakan KTP elektronik.
Supaya tidak dicurangi, kalau datang pakai KTP elektronik harus ditulis di dalam form.
Form itu hanya 20 lembar.
Jadi ada KPPS yang menganggap pemilih yang pakai KTP elektronik itu hanya boleh sampai 20 orang.
Karena lembarannya itu cuma 20.
Padahal tidak seperti itu.
Tidak seperti itu.
Itu hanya untuk jaga-jaga kalau kurang mestinya bisa fotokopi atau tulis saja di kertas kosong.
Itu tidak masalah sebenarnya mbak ya?
Tidak ada masalah.
Nah, problemnya ini sosialisasinya terlambat.
Dari penelitian Perludem di lapangan dengan data-data yang dikumpulkan.
Kalau kita bicara masalah masalah administrasi yang sebenarnya tidak perlu terjadi tapi banyak terjadi di lapangan.
Karena masalah-masalah tadi sudah Mbak Titi ungkapkan.
Ini potential loss, kehilangan suara masyarakat yang ini golput yang terjadi karena masalah administrasi.
Bukan karena keinginan sendiri.
Berapa persen atau berapa banyak?
Kami tidak punya data.
Karena kalau kita bicara persentase kami tidak punya data.
Karena kami tidak bisa menghitung 13.000 TPS.
Tapi bagi kami ini bukan berapa persennya.
Satu suara warga negara itu tidak boleh dihilangkan karena faktor faktor seperti ini.
Jadi satu pun tidak boleh sebenarnya dicederai.
Oke, Bang Arteria.
Anda melihat parlemen melihat hal yang sama?
Banyak masalah sebenarnya di tengah pilkada yang kita lihat secara kondusif.
Damai ini berlangsung secara lancar sebenarnya?
Ya, dari awal kami sudah prediksikan akan banyak masalah.
Makanya kita manggil KPU.
Ngambil Bawaslu itu agak rutin dan agak sering terakhir-terakhir ini.
Pertama, ini adalah pilkada pertama yang semua pihak nggak punya pengalaman karena pakai undang undang baru.
KPU, Bawaslu, pemerintah, ya, TNI, Polri, partai politik, pasangan calon, tim campaign nggak punya pengalaman.
Sama sama menerapkan undang undang yang baru.
Yang kedua, banyak juga yang mengatakan dari sisi jumlah ini kan cuma 101.
Kita sudah proven bagus di 269 di tahun 2015.
Ini pun kami katakan kepada KPU ini hal yang sangat berbeda.
Memang jumlahnya kecil, tapi ini pilkada rasa pilpres.
Bukan karena Pak Ahok, bukan karena DKI.
Karena yang main ini adalah Aceh main 21 kabupaten kota plus satu gubernur.
Ya, pilkada gubernur.
Kemudian di DKI main dia sebagai barometer politik Indonesia, ibu kota negara.
Di ujung timur di Papua Barat sedang main.
Cilakanya lagi, ketiga-tiganya ini tidak hanya menganut satu undang-undang yang namanya undang-undang pilkada.
Mereka punya undang-undang khusus.
Ketiga, di depan mata ini yang mohon ada kebetulan ada Mbak Titi.
Kami mengatakan KPU kalian nggak pernah kerja benar kok.
Makanya kami katakan undang undang ini kami minta kalian ini harus konsultasi ke kami.
Yang katanya pansel, yang nggak ngerti demokrasi jadi pansel isinya begini.
Katanya pansel akhirnya kok DPR intervensi? Enggak sama sekali. Kenapa begitu? Saya ingatkan.
Ya, di pemilu ini kembali terulang, anak di bawah umur bisa memilih.
Orang mati hadir namanya, TNI Polri masih bisa milih.
Padahal di undang-undang yang baru yang kami buat ini sudah nggak mungkin lagi.
Temuan-temuan itu ada laporan.
Sudah kami infokan, kalian salah ini KPU. Kenapa kamu ulang lagi kesalahan serupa?
Undang-undang mengatakan ini ya coba mutakhirkan yang pasca DPT Pilpres.
Setelah itu DP4-nya adalah pemilih potensial dan mutasi penduduk.
Langkah-langkah preventif seperti ini.
Sudah kita ingatkan, kita mengecek.
Itu berapa lama sebelum pemilu, Abang?
Setiap bulan kita panggil mereka untuk memastikan ini jangan sampai terjadi.
Keempat, ini masalah iktp.
Undang-undang baru mengatakan iktp menjadi syarat bagi seseorang masuk namanya di DPT.
Kalau nggak ada pakai suket.
Kemarin yakin Pak, 2016 pertengahan masalahnya sudah selesai.
Tapi sekarang apa? Sampai sekarang masalah iktp ini nggak selesai-selesai.
Ini yang kita katakan tadi.
Apa kalau nggak selesai? Harus ada mitigasi resiko, upaya penanganannya bagaimana.
Oh, pakai suket.
Kalau pakai suket bagaimana membedakan?
Suket itu asli atau tidak. Kita nggak bisa loh. Ya.
Bagaimana di teknis di lapangan?
Seperti yang dikatakan sama Mbak Titi.
Apakah nanti penyelenggara pemilu tingkat bawah ini paham bagaimana menerapkan itu?
Bagaimana menentukan pemilih yang tidak berhak dan pemilih yang berhak.
Ternyata kan dianggap mudah, ternyata kacau semua.
Sekarang ini bayangkan.
Orang yang namanya ada di DPT, ya yang ikut kemarin pilpres, pileg dan lama-lama itu.
Beranak bercucu di sana, nggak bisa memilih.
Karena nggak ada namanya.
Kemudian juga ada namanya di DPT nggak dikasih C6.
Ada namanya di DPT ya, dikasih C6.
Tapi TPS-nya dibuat jauh, berapa kilo dari tempat tinggalnya.
Nah, sekarang yang nggak ada di DPT.
Undang-undang kan mengatakan bisa pakai tunjukkan KTP elektronik, pakai suket.
Tapi KPU melaksanakan akrobat kebijakan lagi.
Yang inilah yang saya katakan, 5 orang KPU ini ternyata lolos lagi di pansel.
Harusnya semua masalah masalah tadi ada solusinya, Bang.
Wah, sudah kita katakan semuanya sudah kita petakan di Komisi 2.
Ada solusinya dan kita katakan sekarang ini adalah eranya bagaimana rakyat berpesta demokrasi dengan riang gembira.
Karena apa? Aturan mainnya sudah sangat revolusioner dan fenomenal.
Memaksa semua pihak untuk bertindak baik untuk demokrasi sehat.
Tapi kan karena penyelenggaranya nggak paham hukum, sok pinter sendiri kejadiannya seperti ini.
Sekarang ada kejadian mereka kerja nggak?
Apa yang mereka lakukan? Saya ingin tanyakan sama KPU.
Kami Komisi 2 hari pertama langsung sasar.
Wilayahnya wilayah Tanah Abang. Kemudian wilayahnya wilayah di Tanjung Duren yang daerah-daerah apartemen.
KPU dia kerjanya ke mana? Ke lapas sama ke Menteng, Taman Menteng.
Ini saja dari paradigma berpikirnya aja sudah keliru.
Nah, kemudian juga kita juga mencermati memang semua kejahatan demokrasi ada di Indonesia.
Nah, kita juga ingin hindarkan jangan sampai kejahatan ini terulang.
Tapi apa yang terjadi? Ternyata seluruh kejahatan demokrasi yang sudah kita identifikasi terulang dengan undang-undang yang baru.
Seperti apa kejahatan-kejahatan demokrasi ini kita akan ulasnya lebih dalam lagi di segmen berikutnya, Bang.
Kita akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Baru sekitar 6 sampai 7 menit kita diskusi, tapi inventarisir masalahnya banyak sekali ya.
Tadi kita bicara Mbak Titi, Bang Arteria bicara mengenai masalah-masalah administratif.
Tadi yang tertarik saya dengan komentar Bang Arteria terakhir.
Tidak hanya masalah administrasi belaka, tapi juga ada kejahatan demokrasi yang dilakukan oleh penyelenggara pemilu atau pasangan calon atau.
Gimana? Apa perspektif Anda?
Jadi kalau kita kan pakai staging, ada tahapan sebelum, pada saat, dan setelah.
Saya ingin sampaikan pemilih memilih lebih dari satu kali masih terjadi.
Pemilih mewakili terjadi.
Pemilih menggunakan C6 orang lain masih terjadi.
Orang yang tidak berhak memilih datang ke TPS bisa memilih.
Pemilih dari kabupaten lain memilih di kabupaten yang sedang mengadakan pilkada.
Begitu juga mengenai pengkondisian demokrasi.
Bagaimana birokrasi dipakai sebagai mesin pemenangan.
Kita punya Bawaslu, kita punya KASN.
Kemudian juga masalah.
Anda masih melihat itu oleh para petahana petahana?
Misalnya anda bisa sebut, Bang, daerah-daerah.
Banyak sekali kabupaten.
Karena ini ada kaitannya dengan yang mau MK.
Saya juga nggak enak untuk menyatakannya.
Kemudian intimidasi karena superioritas dan subordinat.
Kayak di daerah-daerah kebun, daerah-daerah tambang.
Semua pegawai itu saya yakin nggak ada pilkadanya, tiba-tiba suaranya bulat untuk salah satu pasangan calon.
Bagaimana pelaksanaan mutasi, demosi dan sebagainya di kalangan-kalangan birokrasi.
Eksodus pemilih masih terjadi.
Kemudian juga ada fenomena yang menjadikan orang menjadi calon tunggal.
Meloloskan pasangan calon yang tidak berhak lolos jadi lolos.
Kemudian yang harusnya lolos tidak bisa lolos.
Ini juga kejadian yang luar biasa.
Di perkotaan manipulasi pemilih.
Di perkotaan juga.
Ya, money politics luar biasa hebatnya.
Satu suara bisa 1 juta.
Ini yang saya tanyakan, Perludem Anda di mana?
Kemudian juga kita ingin sampaikan.
Sekali bang masalah-masalahnya. Emang.
Kita ngelihatnya kayaknya semua damai, semua masih.
Ini adalah hilangnya hak pemilih.
Jadi hak konstitusional warga negara untuk memilih.
Yang mereka sangat antusias datang memilih.
Dari pagi menunggu.
Kemudian memenuhi seluruh persyaratan.
Tapi tidak bisa memilih.
Katanya surat suaranya sudah hilang.
Ya, saya ingin tanyakan ke mana kalian Mendagri dan KPU.
Kita kasih anggaran kok kerja nggak benar.
Kemudian lagi bagaimana orang yang sudah punya penuhi persyaratan semuanya tidak bisa memilih.
Karena waktunya terlambat.
Kemudian yang paling paling konyolnya lagi.
Karena penyelenggara pemilu tidak mengetahui aturan main.
Tidak tahu hak dan kewajiban dan tidak punya solusi.
Bayangkan yang dikatakan sama Mbak Titi.
Hanya karena nggak pegang C6 ya tidak bisa memilih.
C6 itu bukan syarat memilih.
Kalau saya sekarang ini koreksi total atas kinerja KPU.
Yang saya katakan ini sudah kelewatan.
Itu menarik sekali.
Romo, kalau tadi kita inventarisir masalah yang diungkapkan Mbak Titi dan juga Bang Arteri.
Ini banyak sekali masalah.
Ini kalau kita kan ngelihatnya kayaknya semuanya berjalannya lancar.
Pemilu masyarakat happy libur.
Kita semua ada apa namanya rame-rame.
Tapi dengan segala.
Hiruk pikuk permasalahan yang ada ini.
Ini bisa berujung atau bisa berimbas pada legitimasi hasil nggak?
Ini ya, kalau mempengaruhi hasil enggak ya.
Tapi problem kita adalah dari pemilu ke pemilu kualitasnya itu semakin hari semakin menurun.
Itu yang harus kita katakan.
Harusnya kan mereka ini sudah lama yang duduk di KPU.
Itu kan sudah dua periode.
Punya pengalaman dong.
Misalnya mengenai persoalan C6.
Persoalan mengenai mosok yang di DKI saja.
Hal yang transportasinya mudah.
Itu aja masih kekurangan formulir.
Itu kan menunjukkan sisi profesionalitasnya kan tidak ada gitu loh.
Kalau itu kan harusnya mereka belajar gitu.
Jadi harus ada evaluasi yang dalam.
Apa sih yang menyebabkan kok semua peristiwa itu terulang kembali?
Dan itu nggak pernah dibenahi.
Jadi menurut saya ada sistem manajemen yang memang tidak pernah dibenahi mencari akar masalahnya apa.
Masalahnya menurut Anda dari tahun ke tahun sama?
di tahun sama
Itu diungkapkan setiap tahun ya begitu.
Money politik, tambah buruk ya persoalan pendataan, persoalan yang satu boleh menggunakan KTP tetapi dalam lapangan itu sulit direalisasi.
Itu kan persoalan yang tiap tahun terjadi harusnya.
Tiap kali pemilu itu kan kita belajar.
Kan kita punya evaluasi.
Dari evaluasi itu kan kita punya solusinya kan.
Bagaimana cara kalau misalnya pengurangan formulir.
Bagaimana itu bisa diatasi secara cepat.
Di sinilah peranan KPU.
Dan Bawaslu-nya menurut saya kurang optimal gitu loh.
Karena kurang optimal apa yang terjadi di lapangan ketika ada kasus-kasus mereka tidak punya action plan-nya bagaimana untuk mengatasinya.
Nah, yang kedua menurut saya sosialisasinya juga kurang.
Harus kita akui kalau dulu, ingat nggak awal awal pemilu, ingatkan inga inga itu.
Itu kan publik diajak aware gitu loh.
Sampai ke itu kan, sampai ke ini.
Ini kan nggak ada, sehingga padahal ada dananya sosialisasi.
karena kita kasih dana banyak
Banyak lah persoalan itu kan harus diaudit dananya untuk apa saja gitu loh.
Kita pikir Bang Arteria pelit kasih dana.
Itu kan ini kan menunjukkan hal misalnya sosialisasi.
Sehingga orang menjadi paham misalnya.
Misalnya itu ditutup jam 12, yang satu jam 1, yang satu boleh, yang satu tidak.
Ini menunjukkan ketidakkonsistenan gitu loh.
Jadi menunjukkan bahwa profesionalitas dalam penyelenggara pemilu memang perlu dipertanyakan.
Kalau seperti ini harusnya mereka belajar dari pengalaman masa lalu.
Mereka harusnya belajar dari kekurangan itu.
Tapi kok dari kekurangan demi kekurangan itu kok tidak bisa diatasi.
Ada apa di balik itu?
Itu yang menjadi persoalan. Jadi yang pertama.
Yang kedua menurut saya harus ada, kita harus berani memperbaiki kinerja KPUD dan KPU sekarang ini.
Untuk ke depannya putaran kedua ini.
Tapi kepilih lagi sama pansel kita gimana?
Ini persoalannya, artinya kan yang gagal itu kan harusnya tidak terpilih kan harusnya.
Menurut Anda gagal juga?
Kalau dia gagal sebagai penyelenggara pemilu yang harusnya memberi jaminan.
Tetapi dalam kenyataan di lapangan banyak masalah.
Itu kan harusnya tahu diri lah secara etis kan gitu.
DKI masih sampai 2018.
Artinya kalau itu kepilih lagi ya kebangetan lah.
Artinya gini loh.
Artinya kita mulai melihatnya dalam persoalan ini adalah manajemennya menurut saya.
Manajemen pengorganisasian yang lemah.
Sehingga manajemen keorganisasian yang lemah itu membuat kesulitan, ada kebingungan ketika ada persoalan.
Sehingga mereka tidak bisa mengatasinya.
Ini kan sudah bertahun-tahun terjadi kan.
Dan setiap kali pemilu kok masalahnya sama gitu loh.
Itu dia.
Mbak Titi, Anda melihatnya ada perbaikan yang signifikan nggak dari pilkada serentak 2015 yang lalu?
Atau mungkin pilkada-pilkada sebelumnya juga.
Ada perbaikan ya.
Pertama dari sisi transparansi dan akuntabilitas dan data pemilih.
Kita sekarang sudah punya database pemilih online terbesar di dunia.
Hanya satu-satunya di Indonesia, seluruh Indonesia.
kita bisa memeriksa
Bisa memeriksa data kita sudah masuk DPT atau belum.
Tapi di lapangannya kerap kali tidak teraplikasinya gitu loh.
Tahapan itu sudah diatur.
Bagi orang yang terpapar informasi, mereka bisa mengecek secara online.
Jadi mekanisme akuntabilitas itu ada.
Tapi ada yang masih belum sempurna soal penggunaan aplikasi ini.
Jadi kalau Romo Beni, saya, Pak Arteria gitu pasti tahu gitu ada aplikasi itu.
Tapi kemudian sosialisasinya tidak berjalan.
Nah, yang berikutnya adalah soal keterbukaan.
Misalnya dana kampanye dibuka kepada publik.
Walau kemudian kalau bicara kebenaran laporan dana kampanye itu problem berikutnya ya.
Yang harus memang ada diskusi tersendiri.
Jadi upaya untuk perbaikan keterbukaan, akuntabilitas, partisipasi itu lebih baik.
Dan 2017 ini walaupun Aceh misalnya sudah ada yang akan mengatakan akan ke MK.
Dari sisi tingkat kekerasan dan konflik.
Aceh pilkada kali ini paling kondusif.
Meskipun dikhawatirkan akan terjadi eskalatif di sana ya. Tapi Papua Barat juga ya waktu itu diindikasi kekerasan tapi tenang, tapi juga tenang.
Dibandingkan 2006 2012 Pilkada Aceh termasuk Papua Barat dibandingkan dengan dia 2012 lalu.
Sekarang bicara sampai H+10 relatif lebih kondusif dibandingkan yang sebelumnya.
Kita berharap situasi ini tetap terjaga.
mengapa indonesia sebagai salah satu negara yang terkena konflik
Salah satu negara yang paling terdepan untuk demokrasi.
Karena demokrasi kita tidak pernah berdarah-darah.
Dalam artian tidak ada korban jiwa.
Nah, ini yang harus kita pertahankan.
Tapi bukan berarti kita berhenti di sana.
Kualitas substansialnya harus jalan.
Bukan sekedar prosedural.
Ini menunjukkan bahwa rakyat itu lebih dewasa.
Tapi persoalannya secara teknis.
Penyelenggara pemilu prosedurnya ini yang mesti masalah.
Saya ingin menyampaikan begini. Jadi
Ini juga harus bisa membedakan.
Pisau analisanya ya harus dibedakan antara.
Penyelenggaraan pemilu dengan keamanan dan ketertiban.
Penyelenggaraan pemilu kalau menurut kami Komisi dua.
Kami yang buat undang-undang pemilu kemarin.
Masih jauh dari yang kami harapkan.
Bagaimana kepatuhan penyelenggara pemilu.
Itu jauh sekali.
Jadi jangan bicara mereka patuh.
Pengetahuan penyelenggara akan norma hukum saja sudah tidak.
Sudah banyak yang tidak tahu.
Kedua, tidak hanya dia tidak tahu.
Ya, dia juga.
Nggak bisa mempergunakan.
Bagaimana layaknya seorang penyelenggara yang baik.
Atau peraturannya mungkin nggak masuk akal.
Kita belum lagi bicara faktor eksternal yang namanya integritas.
Ini yang kita katakan sangat jauh di sini.
Nah, kemudian bicara mengenai penyelenggaraan itu sendiri.
Saya nggak melihat.
Ya, ada komisioner di Pilkada 2017.
Nama komisioner itu kita khidmatkan.
Bukan seperti badan atau aparatur.
Mereka bisa melaksanakan diskresi.
Tatkala norma itu abu-abu.
Tatkala ini semua kita lagi deadlock.
Bagaimana ada solusi untuk demokrasi ke depan.
Ini nggak kelihatan sama KPU yang ada di sini.
Baik KPU pusat maupun KPU yang ada di daerah yang menyelenggarakan pilkada.
Kami juga melihat ya, secara kualitatif penyelenggara ini sangat buruk.
Kalau dikatakan partisipasi pemilih sangat tinggi untuk DKI dan beberapa daerah.
Memang itu kerjanya KPU? Tidak itu.
Itu hebatnya undang-undang pilkada.
Kenapa undang-undang pilkada itu memaksa sekarang semua parpol untuk melahirkan calon-calon yang hebat.
Memaksa ruang pertempuran itu hanya sebatas pada visi misi program.
Sehingga orang pada ribut di medsos dan sebagainya.
Ini yang kita katakan, ini bukan hebatnya teman-teman penyelenggara.
Belum lagi yang lain.
Saya ingin katakan untuk Aceh.
Hebatnya rakyat, Bang.
Pasti hebatnya rakyat. Semua ini kemenangan.
Begitu kita bicara Aceh.
Komisi 2 ini ke Aceh hampir setiap bulan terakhir untuk memastikan.
Bagaimana Aceh, Papua, dan DKI ini tidak bermasalah.
Jadi kalau dikatakan itu bagian dari pencapaian KPU, kami ini sangat-sangat berkeberatan.
Karena tidak hanya penyelenggara pemilu yang membuat ini sukses.
Tapi masyarakat dan juga faktor keamanan lagi.
Kita akan membahas gimana kemudian ini masih ada beberapa daerah.
Jakarta terutama yang akan melakukan putaran kedua.
Oke, hanya Jakarta.
Dan juga kita masih akan menghadapi Romo sengketa-sengketa yang banyak.
Dan juga di bawah ini pergolakan semestinya juga beberapa daerah.
Ada kalau kita lihat di Papua Barat beberapa kabupaten juga sudah ada demonstrasi demonstrasi.
Bagaimana kemudian kita menghadapi ini, kita bahasnya di segmen berikutnya.
Kita akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tapi kalau pemahamannya aja mereka nggak.
10 hari setelah apa namanya pilkada serentak.
Kita sudah menemukan banyak sekali masalah-masalah administratif yang kemudian dilakukan oleh penyelenggara pemilu.
Tapi kalau kita bicara mengenai elit, para peserta calon atau mungkin partai-partai politik dan kedewasaan masyarakat dalam berdemokrasi ini, Romo.
Anda melihatnya ada perkembangan yang signifikan atau ternyata di bawah juga masih banyak masalah?
Demonstrasi, tidak bisa menerima kekalahan seperti itu.
Enggak, saya rasa rakyat itu punya kematangan ya dalam demokrasi.
Artinya angka kekerasan semakin menurun, harus diakui.
Memang ada mobilisasi isu isu, sentimen sentimen itu yang terjadi.
Tetapi kan rakyat dengan dewasa juga memudahkan penentukan pilihan.
Ada daulat rakyat di dalamnya.
Gitu loh. Hanya persoalannya menurut saya dalam penyelenggara pemilu ini jauh dari harapan kita.
Kita berharap misalnya di DKI ini ya, berharap lebih profesional.
Terus mampu memberikan suatu contoh untuk daerah yang lain.
Di pelanggarannya kecil, tapi dalam kenyataan malah di DKI lebih besar.
Ini menunjukkan kan tidak bisa menjadi model.

terus kita berharap ini di pusat pemerintahan logistiknya dekat kemudian transportasi tidak masalah

Orang ahli di sini itu masalahnya kecil gitu loh.
Tapi dia tidak bisa menjadi model.
Tidak ada role model yang dipakai untuk daerah daerah yang lain sebagai suatu contoh successful.
Yang kedua, menurut saya penyelenggara pemilu itu harus netral.
Jangan misalnya secara etis ya, penyelenggara pemilu tidak boleh dengan siapa pun dia bertemu gitu loh.
anda melihat masih ada persoalan etik sih
Ada kesan-kesan etis itu menurut saya itu penting.
Sehingga apa yang dikatakan oleh salah satu Pak Jimmy Asitisi betul.
Sebagai penyelenggara pemilu itu harus menjaga jarak betul.
Ketemu jangan sampai menghindar.
Penting dalam persepsi publik adalah penyelenggara yang netral, yang independen, penyelenggara yang tidak berpihak.
Sehingga kita berharap jagalah etika itu.
Jadi dengan alasan oh karena tidak sengaja, itu jangan pakai begitulah.
Karena dia tahu konsekuensi sebagai penyelenggara pemilu dalam situasi yang macam ini.
harus menjaga jarak
Harus betul-betul menunjukkan independensi.
Dan jangan mudah dimanipulasi.
Sehingga tidak menimbulkan persepsi yang berbeda.
Yang ketiga menurut saya proses sosialisasi harus jelas aturan main gitu loh.
Misalnya kalau ditutup jam 1 ya jam 1.
Jangan yang satu jam 1, jamnya jam 12.
Ini kan sebenarnya mudah kan kontrolnya.
Lah menurut saya ke depan, menurut saya KPUD karena ini putaran kedua.
Menurut saya harus betul-betul mengevaluasi.
Semua yang tadi dievaluasi.
Mana-mana titik-titik lemah.
Misalnya kalau kekurangan formulir formnya.
Sehingga ada punya planning gitu loh.
Jangan sampai planningnya nggak ada gitu loh.
Yang kedua harus ada kontrol dari publik dan masyarakat.
Tentang bagaimana memperbaiki penyelenggaraan pemilu ini.
Maka lebih baik Komisi 2 dalam pengertian ini.
Harusnya lebih sekarang membuat database.
Database dari segala persoalannya.
Kemudian memberi semacam.
Warning gitu loh.
Bagaimana misalnya ini bisa nggak diselesaikan?
Kalau tidak diselesaikan apa sanksinya?
Artinya harus ada itu gitu loh.
Supaya ada perbaikan dalam kualitas pemilu gitu loh.
Jadi tidak hanya saling mengeluh.
Tidak saling menyalahkan.
Tapi itu dipublikasi sekarang.
Bagaimana misalnya mereka diberi.
Ini kan waktunya dekat.
Misalnya mengenai formulir itu.
Kalau mereka gagal menyediakan ini, apa sanksinya?
Tapi juga harus ada sanksi sosial gitu loh.
Sosial itu penting itu.
Tidak saling mengklaim gitu loh.
Di sini menurut saya.
Anggota DPR juga.
Konflik interestnya harus berkurang.
Demi kepentingan bangsa dan negara.
Ini penting gitu loh.
Itu penting karena.
Supaya tidak ada konflik interest kepentingan gitu loh.
Kalau tidak ada konflik interest kepentingan.
Maka pemilu akan berkualitas gitu loh.
Maka di sini juga.
DPR sebagai pengawas.
Juga harus menunjukkan kenegarawanan.
Demi memperbaiki kualitas pemilu.
Sehingga persoalan klasik ini.
Tidak lagi menjadi persoalan terus menerus gitu loh.
Kalau di Komisi 2 itu memang tidak ada fraksi.
Yang ada itu adalah partai Komisi dua.
Jadi kita memang betul-betul merah putih.
Bicara partai sangat kompak.
Bicaranya NKRI dan bagaimana membangun peradaban kebangsaan.
Tapi mengawal hal-hal yang sangat tidak beres ini.
Ke depan seperti apa bang kemudian?
Sudah 6 bulan sebelumnya.
Apa yang dipaparkan.
Namanya daftar inventarisasi masalah.
Kayak kita buat undang-undang ini.
Kita sudah sampaikan ke KPU.
Setiap pasal di revisi undang undang ini.
Kita sudah tujukan untuk mengantisipasi.
Kejahatan-kejahatan demokrasi mana.
Makanya kita yakin betul mudah-mudahan.
Ini nggak akan kejadian lagi.
Sebelum saya bicara panjang,
Saya mau mengucapkan banyak terima kasih sekali.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Yang sudah melaksanakan pesta demokrasi.
Kita semua sudah dijadikan contoh.
Bagi dunia, Pak Romo.
Bagaimana negara demokrasi ketiga terbesar di dunia ini.
Menyelenggarakan demokrasi setiap tahun.
Secara aman, tertib, lancar, dan damai.
Bagaimana yang katanya demokrasi Islam ini.
Nggak bisa berjalan ya secara tertib.
Bahkan di Aceh kita buktikan 21.
Kabupaten kota plus satu pilkada provinsi.
Aman, tertib, lancar.
Bahkan terakhir Pak Mualim.
Langsung salaman sama Pak Irwandi Yusuf kemarin.
Ini sejuk dan semua.
Mata dunia mencontohkan kepada Indonesia.
Terlepas dari memang masih banyak pembenahan yang ada di sana sini.
Kedua, kita juga mohon sekali kepada penyelenggara pemilu.
Untuk memperbaiki diri.
Jangan sampai kejahatan-kejahatan demokrasi kemarin.
Penyimpangan-penyimpangan yang terjadi.
Apalagi yang namanya hak konstitusional warga negara untuk memilih itu.
Terhalang-halangi untuk di putaran kedua ini.
Anda sudah kami kasih begitu banyak dana.
Tolong bekerja layaknya sebagai komisioner.
Tolong bekerja dengan sehebat-hebatnya, sehormat-hormatnya.
Untuk menjadi patriot-patriot demokrasi.
Kita nggak ada urusan yang menang mau nomor 1, 2, dan nomor 3.
Ketiga, saya juga minta betul.
Penyelenggara KPU ini yang hadir ini harus paham hukum, paham undang-undang.
Masa iya dan tidak peka sih ada DPT, daftar pemilih tetap, yang melebihi jumlah pemilih.
Masa Mendagri sama KPU nggak bisa mikir sih, ya?
Kok diterbitkan suket nggak ada koordinasi dengan teman-teman KPU dan PPS setempat?
Sehingga apa, surat suaranya kurang.
Ini yang kita katakan nggak bisa kita terima dengan akal dan logika akal sehat.
Saya ingin katakan kita tidak dendam.
Tapi kami mohon semua penyelenggara yang bermasalah ini jangan dipakai lagi.
Tidak hanya sampai di situ. Clear sekali ini pernyataan Bang.
Semua penyelenggara yang terindikasi terlibat.
Ini undang-undang pilkada yang sekarang yang baru ini sangat hebat.
Tidak ada ruang bagi yang bermain.
Dan semuanya sangat terukur.
Anda punya prestasi kita kasih reward.
Tapi yang salah ini sanksinya berlapis.
Ada sanksi administrasi, ada sanksi pidana.
Menghalang-halangi orang untuk tidak bisa memilih 3 sampai 6 tahun.
Jadi kalau kita mau terapkan, saya pikir ke depan akan lebih baik lagi.
Makanya penegakan hukum pidana pemilu juga harus segera dan disegerakan.
KPU DKI ini nggak senyum-senyum lagi.
Minimal mukanya agak cemas sedikit.
Untuk bisa bekerja lebih baik lagi.
Nah, saya juga mohon sebenarnya ya kepada MK ini.
MK memeriksa potensinya 11 daerah.
Karena provinsi ada yang rekapnya baru hari ini dan besok. Iya.
Ini kan tadi kita bicara kabupaten ya.
MK ini jangan jadi mahkamah kriminal.
MK juga jangan jadi mahkamah kalkulator.
Kembalilah ke khitahnya untuk memastikan, untuk mencari yang namanya penerapan hukum progresif dan kebenaran substantif ini.
Anda harus bisa lihat ya bagaimana manipulasi dilakukan secara terstruktur. Ya.
Bagaimana kejahatan demokrasi yang sangat mempengaruhi hasil suara.
Hanya karena aturan ini semuanya juga tidak bisa diperiksa sama MK.
Mudah-mudahan kita yakin betul demokrasi ke depan lebih baik lagi.
Mudah-mudahan rakyat menikmati pesta demokrasi sebagaimana.
Secara substansi kita bisa mendapatkan manfaat dari pemilu kada.
Mbak Titi terakhir.
Iya, saya kira evaluasi harus dilakukan oleh semua aktor pilkada.
Aktor pilkada itu mulai dari penyelenggara, pengawas, pasangan calon, dan juga pemilih.
Ini memang putaran kedua hanya untuk DKI Jakarta.

ini memang putaran kedua hanya untuk dki jakarta

Dan sisanya kalau di total provinsi kabupaten kota 176 daerah.
Jadi apa yang menjadi problem Pilkada 2017 harus jadi perbaikan dalam konteks regulasi dan juga implementasi di lapangan oleh penyelenggara.
Kepada pemilih harus lebih proaktif lagi memastikan bahwa memang kita jangan sampai kehilangan hak pilih.
Terutama ketika calonnya berkualitas seperti di DKI Jakarta.
Hak pilih itu ternyata satu saja sangat berharga.

Ya, sangat menentukan.
ya sangat menentukan
Jadi satu sisi juga luar biasa DKI ini pembelajaran demokrasinya bagaimana publik sadar bahwa mereka bisa membuat perubahan dengan memilih pemimpin yang paling baik. Oke.
Termasuk juga saksi pasangan calon.
Pasangan calon harus memastikan orang orang yang hadir di TPS itu orang yang paham prosedur.
Masa kemarin dibiarkan pakai video call, semua sepakat, pemilihnya sepakat, pengawasnya sepakat, saksi pasangan calon membolehkan, diwakili nyoblos. Jangan cuma hadir pakai seragam aja gitu,
Nah, ini kan berarti problemnya bukan cuma di penyelenggara.
Bagaimana pasangan calon memastikan jajarannya juga solid juga itu jadi penting.
Termasuk pengawas nih Bang Arteria.
Mengapanya ada satu TPS, ada satu pengawas, kan tujuannya untuk jadi benteng.
Menjadi masalah bukan penyelenggaraan pilkada saja yang bermasalah, tapi waktu kita juga tidak banyak jadi bermasalah.
Terima kasih sekali lagi, mudah-mudahan kritik ini bisa membangun supaya penyelenggaraan pemilu bisa tidak hanya lancar secara prosedur ya Bang ya.
tapi secara substansi kita mendapatkan keadilan substansial
Keadilan substansial itu bisa terjadi lewat apa namanya suara yang kita berikan di pemilu kada.
Terima kasih Bang Arteria, terima kasih Mbak Titi, terima kasih Romo atas perbincangannya malam hari ini.
Bupati Bengkulu Selatan Dirwan Mahmud yang sempat bermasalah dengan Badan Narkotika Nasional karena ditemukan narkotika di kantornya ternyata dijebak oleh lawan politiknya.
Kami akan hadirkan perbincangannya usai.